Woi, lu berdua ngapain sih malah ngeliatin dia?
Eh, itu cewek juga gak bakal mau sama lo berdua.
Apaan sih, Mon? Udahlah, di sini aja.
Serah lo berdua deh.
Gue pokoknya ada ide untuk ngancurin acara ulang tahunnya Boy.
Terserah lo mau ikut apa enggak.

Yaudah, kita jangan cari masalah sama anak Vespa.
Iya, udah, putar balik.
Kok kamu belum pulang?
Boy kayaknya belum bisa pulang deh, Ma.
Aduh, pokoknya kamu harus pulang.
Kamu tau gak, Mama sengaja pulang cepet biar bisa ketemu sama kamu tahu.
Dan kata papa, Boy itu nggak boleh pulang kalau motornya belum ketemu.
Udah, kamu tenang aja.
Papa kamu gak mungkin marahin kamu.
Soalnya papa kamu udah telepon mama.
Kalau perlu nih mama beliin motor baru buat kamu.
Ya, tapi kan Ma.
Udah gak usah pakai tapi-tapi.
Kamu pulangnya sekarang ya.
Sekarang juga, oke?
Ya udah deh, Ma.
Siap, siap, siap, siap, siap.
Hampir ya tadi kita ketangkap.
Iya, kok kita bisa kecolongan kayak tadi ya?
Bre, itu bukan tadi motor yang ada di basecamp, men?
gimana kalau kita segerap aja
Jangan, jangan. Jangan main sergap aja.
Enggak, gue curiga itu mata-matanya warrior.
Mending kita ikutin aja.
Ayo semuanya pada siap-siap.
Boy udah mau datang pada ngumpet, ngumpet, ngumpet. Ngumpet.
tunggu tunggu tunggu

makniman tolong tutupin lirah
oh siap oke
Aduh, Papa.
Papa, Papa di mana?
Kok papa belum nyampe juga sih?
Aduh, cepetan tau.
Ini masih kena macet parah nih.
Ah, klise banget sih, Pak.
Alasannya macet melulu, yang lain kek.
Ayo dong, Pa, cepetan.
Macet di Jakarta tuh bukan klise tahu.
Hah, mama punya ide.
Kalau papa turun aja dari mobil terus papa naik motor cepet tuh kayaknya.
Daripada nanti Boy keburu datang, berarti Papa nggak bisa ikutan surprise party ulang tahunnya Boy loh.
Jangan dong, Ma, jangan.
Ya gimana ya kalau misalnya boynya udah duluan datang, ya terpaksa deh.
Hah, itu suara motornya si Boy.
Mati lampu, mati lampu.
Bye.
Kok dikunci ya?
Oh, jadi yang kita tadi si Boy.
Eh, tapi kenapa tadi si Boy ngintai markas kita ya?
Ma, Pa. Kok gelap ya?
Tunggu.
Gila ya lu berdua ya.
Gue pikir motor kesayangan gue tuh hilang tau gak?
Eh, tenang, tenang.
Ini semuanya ide mama tahu.
Jadi kamu gak boleh marah-marahin sama temen-temen kamu.
Boy, selamat ulang tahun ya.
Udah, mendingan kita tiup lilin aja yuk.
Ke atas lagi yuk.
Baik, sekarang kamu tiup dong lilinnya, sayang.
Papa, udah tiup aja.
Si Boy ulang tahun.
Serius lu? Tapi kenapa dia tadi
Minta markas kita.